Saya, Bu. Saya akan suruh kamu ngajari Aida.
Semua pekerjaan. Nah, ternyata yang tadi itu dia.
Gak bantu dia. Kalau lain kali terjadi lagi seperti ini.
Kamu jadi orang lain yang disalahkan. Puas! Itu nggak mungkin.
Kabel sekarang jadi rusak semua kan?
Ayo cepetan betulin.
Gimana?

Ibu, maaf, ruangan meeting ini listriknya nggak
Bisa dinyalain.
Bisa tolong.
Body is not delicious because
Of the dead lamp. Right, sir? Sir? Kamu ini ngomong apa sih?
Jangan megang api. Ini sambil main.
Jangan main aib ya.
Jangan main api.
Biar dia.
Lebih baik.
Kok ada alarm kebakaran?
Saya juga nggak tahu, Bu.
Bu Laras kebakaran, Bu.
Iya, Bu, tenang, Bu.
Dinda, ini dokumennya. Aduh.
Aduh.
Mr.
I'm really sorry about the problem. Maybe we can.
Arrange the meeting for tomorrow. Do you have time tomorrow?
No can do. It's unacceptable.
Ini semua karena kamu dan kita kehilangan klien.
Sorry, I cuman mau help Mister itu aja.
Aida udah diem.
Diam.
Riza, kamu jangan salahkan Aida.
Tadi Aida kan sudah bilang kalau dia itu mau berbuat baik.
Justru Oma salut sama Aida.
Dia itu punya inisiatif.
Oma tadi nggak lihat kejadiannya kayak gimana?
Kalau kamu mau menyalahkan orang,
Tuh, salahkan tuh si Nena.
Saya akan suruh kamu ngajari Aida semua pekerjaan.
Nah, ternyata yang tadi itu dia belum bisa.
Terus kamu kenapa tadi?
Gak bantu dia.
Kalau lain kali terjadi lagi seperti ini.
Karena kesalahan kamu jadi orang lain yang disalahkan.
Aku tuh udah ngajarin Aida semuanya, Bang.
Aku nggak salah.
Tapi tetap aja Bu Laras nggak mau tahu.
Dia itu sengaja bikin kekacauan.
Supaya kamu dimarahin sama Ibu Laras.
Karena dia tidak menginginkan kamu itu ada di kantor itu.
Tapi apa mungkin Aida punya pikiran seperti itu?
Kamu itu jangan lemah sama Aida.
Jangan hanya karena tiba-tiba Aida itu mengingatkan kamu sama putri kamu.
Kamu langsung lemah.
Lagian nggak mungkin lah.
Abang itu punya keponakan.
Cewek kampung kayak dia.
Kamu harus terima kenyataan.
Kalau memang putri kamu itu diambil sama mantan suami kamu.
Tapi abang sendiri udah nemuin cara.
Agar Aksan nggak mencari-cari ibunya lagi.
Gimana caranya, Bang?
Caranya pakai duit.
Caranya gitu mulu pakai.
udah kamu diem aja
maunya kamu terima beres
tapi aku gak mau

Beres. Mana tuh?
Aku bisa nitipin ke Bu Nena selebaran ini.
Untuk kasih ke orang yang katanya mau bantu cari ibu.
Karena kelakuan kamu tadi tuh semua jadi berantakan ya.
Semua jadi kacau balau.
Baju aku jadi basah kuyup dan untung aku selalu siap baju ganti di kantor.
Ya kamu mendingan ada baju ganti.
Lihat aja aku.
Aku pakai bajunya Oma.
Kayak orang-orangan sawah, tau nggak?
Kamu emang lebih pantas pakai baju itu, Aida.
Dan kamu emang lebih pantas di sawah daripada di kantor.
Semua berkas tadi tuh jadi rusak semua.
Dan proyektor juga jadi rusak.
Kamu masih baru kan kerja di sini?
Tapi udah bikin rugi perusahaan.
Za, kamu tuh bisa nggak sih, Za, nggak marah-marah terus sama aku?
Aku tuh pusing, tau gak?
Aku udah bilang sama kamu tadi aku nggak sengaja.
Pak, Bapak ngapain Aida lagi sih sampai dia kumat kayak gini?
Eh, saya yang tanya kamu ngapain di sini?
Bukan harus kamu jaga ambulan?
Palingan dia juga cuma pura-pura kumat biar nggak saya omelin.
Cuma pura-pura.
bapak punya hati gak
bapak punya hati gak
Penyakit Aida itu serius, Pak.
Kok kamu jadi marahin saya?
Kalau kamu khawatir ya udah tolongin aja terus.
Tadinya saya juga mau nolongin kok, tapi tiba-tiba kamu datang.
Kenapa jantung Aida jadi semakin sering kumat seperti ini?
Kalau Aida beneran kumat gimana ya?
Aduh, keterlaluan juga gue sih tadi nuduh dia pura-pura kumat segala.
Ada Aksan ini.
Syukurlah kamu udah sadar.
syukurlah kamu udah sadar
syukurlah kamu udah sadar